Presiden Joko Widodo melanjutkan lawatan kelima negara di Asia Selatan.
Dan sebelum meninggalkan Pakistan menuju Bangladesh,
Presiden Jokowi sempat naik pesawat tempur militer Pakistan.
Yang berada tak jauh dari pesawat kepresidenan Indonesia 1.
Jet tempur JF-17 ini merupakan pesawat tempur ringan bermesin tunggal.
Yang dikembangkan Pakistan bersama Tiongkok.
Presiden Jokowi juga sempat naik ke kokpit pesawat.
Sambil ditemani dan berbincang singkat dengan sang pilot.
Di Pangkalan Udara Nur Khan, Islamabad, Sabtu waktu setempat.
Setelah melihat dari dekat pesawat JF-17 tersebut,
Presiden Jokowi mengacungkan dua ibu jarinya ke arah Presiden Pakistan.